Mikroplastik atau partikel yang berasal dari sampah plastik adalah ancaman nyata bagi kesehatan laut Indonesia.
Berdasarkan riset oleh Pusat Penelitian Oseanografi LIPI, terdapat ratusan partikel termasuk mikroplastik yang tak kasat mata dalam 1 liter air laut.
Tempat bermain mereka terkepung sampah, tapi anak-anak tidak peduli seburuk apa kualitas tanah yang mereka pijak.
Anak laki-laki ini usianya baru 5 tahun. Namanya Ferry.
Kata ibunya, setiap malam Ferry mengeluh gatal-gatal.
Setelah seharian bermain, bertemu debu dan sampah, mandi seharusnya bisa meluruhkan segala kuman yang menempel di badan.
Tetapi, alih-alih meluruhkan kuman, mandi dengan air di sekitar Kali Adem justru menambah masalah.
Ya dalam satu minggu ya kalau malam aja kalau gatel tuh. Kalau malam pasti gatel.
Kalau malam tuh gatel-gatel. Tapi ya namanya juga anak-anak kalau udah tidur ya udah berhenti.
Kalau bangun baru bilang nih gatel gitu.
Airnya rasanya asin, warnanya kadang hitam, kadang bening, kadang kayak air susu putih gitu.
Ya buat mandi, buat nyuci airnya tuh.
Buat itu sehari-harinya, buat mandi sama nyuci.
Salah satu sumber air di Kali Adem Muara Angke adalah air tanah yang telah bercampur dengan air laut dan partikel lainnya.
Tangki sebesar ini menampung air bagi 70 keluarga di pinggiran Kali Adem Muara Angke.
Air ini merupakan air resapan dari air hujan dan juga air laut.
Kalau misal saya bisa gambarkan.
Di sini airnya bening tidak berwarna, tetapi pada kesempatan tertentu karena sudah tercampur dengan limbah hingga mikroplastik.
Warnanya berubah menjadi kecoklatan ataupun menjadi keputihan.
Tetapi kalau dari segi rasa kita belum tahu rasanya seperti apa. Saya coba.
saya tidak berani minum karena
Saya tidak berani minum karena
Ada sedikit rasa yang aneh dari air mineral jika saya bisa bandingkan rasa dari air di tangki ini dengan air mineral yang biasa kita minum sehari-hari.
Jika dilihat dalam ukuran mikron atau tak kasat mata, air ini mengandung ratusan partikel, sebagian berbahaya.